Sekarang obatnya udah diminum. Kamu mau keluar nggak? Kita jalan-jalan.
Jalan ke halaman belakang. Biar kamu bisa ngirup udara segar. Aku tahu kalau aku minta
Mama tadi rencananya mau beresin kamar kamu.
Tapi ternyata kotaknya jatuh.
Ini apa ya, Vin?
Itu barang-barang peninggalan Erik, Ma.
Kok ditujukan kepada Kevin?
Dia adalah gadis masa kecil Erik.
Dan Erik sering ketemu sama dia waktu di panti asuhan dulu.
Kayaknya mereka sangat dekat, Ma.
Bahkan sebelum Erik meninggal,
Dia sempat berpesan sama aku.
Untuk mencari Anissa dan membahagiakan dia.
Begitu spesialkah gadis ini untuk dia?
Erik mengaku sebagai namaku karena.
Dia tahu umurnya tinggal sebentar lagi.
Dan dia juga nggak mau Anissa sedih.
Apa kamu sudah menemukan gadis itu?
Apa kamu sudah menemukan gadis itu, Vin?
Apa kamu sudah membahagiakan dia?
Sebenarnya aku udah tahu.
Tapi gadis itu belum tahu soal aku.
Soal Erik juga dia belum tahu.
Terus kenapa, Vin?
Ini kan amanah terakhir dari
ini kenapa fien
ini kenapa fien
Evita lagi kena masalah.
Dan dia juga cacat gara-gara aku.

Gak cerita sama Mama?

Karena aku pikir mama nggak peduli.
Cuman Erik yang ada di pikiran Mama.
Karena aku belum sempat, Ma.
Aku nemenin Evita terus di rumah sakit.
Dan aku juga jarang pulang.
Maafin aku.
ma fien aku mau
Untuk sementara ini aku nggak bisa mencari Anissa.
Karena Evita sangat membutuhkan aku saat ini.
Mama bisa ngerti kan?
Iya, Pi. Mama ngerti.
Mama doakan mudah-mudahan Evita cepat sembuh.
Sekarang obatnya udah diminum.
Kamu mau keluar nggak?
Kita jalan-jalan ke halaman belakang.
Biar kamu bisa ngirup udara segar.
Kalau aku minta Anissa antar aku ke kamar Mira.
Dan kalau dia melihat foto Mira,
Dia pasti akan tahu kalau dia adalah Mira.
Kamu pasti mau keluar kan?
Sekarang kalau misalnya kamu susah ngangguk,

kita masuk ya
Fit?
Oke, kita masuk ya. Foto-foto Mira.
Kamu ngapain di sini?
Padahal itu adalah
Aku untuk memberitahu Anissa.
Mama terpaksa membuka barang-barang pribadi kamu.
Tapi Mama cuma ingin menemukan alamat gadis yang bernama Anissa itu.
Ini pasti alamatnya.
Jadi gadis itu sudah tidak bekerja di sini lagi?
Kamu tahu nggak dia kerja di mana?
Oh iya, tunggu sebentar ya, Bu.
Sekarang Anissa kerja dan tinggal di sini, Bu.
Yaudah deh, nanti kalau misalkan Anisanya ke sini,
Saya bilangin deh kalau misalkan ibu nyariin dia.
Loh, udah hilang aja tuh ibu.
Ya ampun, namanya siapa ya?
Dia segitu pengennya ketemu sama Anissa.
Ini dia siapanya Anissa?
Di mana ya gadis itu?
Seperti apakah dia?
Mau anterin kamu terapi di rumah sakit, sayang.
Kamu yang semangat ya terapinya.
Anissa lagi siapin semua barang-barang.
Apa ini rumah Evita?
Kok alamat gadis yang bernama Anissa itu bisa di rumah ini?
Anissa, udah siap belum?
Ibu itu memanggil Anissa.
Apa dia gadis masa kecil Erik?